Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Sidoarjo tetap memberikan pelayanan pada hari libur.
Termasuk pada saat hari pemilihan Gubernur Jawa Timur Rabu 27 Juni mendatang.
Dinas Dukcapil akan menerbitkan 4.600 surat keterangan khusus.
Untuk warga yang belum melakukan perekaman data KTP elektronik,
Agar bisa menggunakan hak suaranya pada pilkada nanti.
Di Sidoarjo, kantor Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil tetap buka.
Meski hari ini dan hari Minggu besok libur.
Pelayanan tetap diberikan untuk melayani warga Sidoarjo yang belum memiliki KTP elektronik.
Terutama bagi para pemilih pemula.
Sementara hingga saat ini ada 4.600 warga yang belum memiliki KTP elektronik.
Dari total lebih dari 1,9 juta warga Sidoarjo.
Selain Sabtu dan Minggu, Dinas Dukcapil juga akan memberikan layanan.
Pada hari pencoblosan 27 Juni atau Rabu pekan ini.
Sudah. Di sana meja sana, Bu, nanti ya. Pertama, memang dalam rangka menghadapi Pilkada 27 Juni 2018.
Kami punya komitmen untuk membuka layanan Sabtu Minggu ini.
Untuk paling tidak bagi masyarakat yang belum melakukan perekaman KTP-el.
Sehingga kita bisa langsung terbitkan KTP-el ataupun surat keterangan.
Kemudian nanti juga pada hari H, hari Rabu, tanggal 27 Juni, kita juga buka.
Tapi nanti mulai jam 8 sampai jam 12.